Sebuah video yang berisi adegan sejumlah pelajar berjoget vulgar di dalam kelas menghebohkan warga Blitar sejak 2 hari terakhir.
Video singkat ini memperlihatkan empat pasangan yang masih berseragam SMA bergoyang erotis yang tidak sepantasnya.
Ironisnya, keempat pelajar perempuan tersebut mengenakan hijab.
Di sini. Kong bagimana dang? Tenang, ada anjing kacili kwa. Inilah aksi empat pasangan pelajar berseragam SMA yang tengah menjadi perbincangan warga Blitar dalam 2 hari terakhir. Dalam rekaman, terlihat keempat pasang pelajar berjoget dengan gaya yang tidak sepantasnya.
sejumlah pelajar berjoget vulgar berjoget vulgar bergoyang erotis yang tidak sepantasnya
Peredaran video pelajar yang dianggap vulgar ini juga menjadi perhatian aparat kepolisian.
Yang langsung melakukan penyelidikan. Video oknum siswa yang beredar di
Masyarakat ini sedang kita dalami dan akan dikoordinasikan ke pihak sekolah. Tapi sudah monitor ya, Bang? Sudah monitor tentang video itu.
Hingga kini belum diketahui secara pasti siapa pembuat dan penyebar video.
Yang telah mencoreng nama baik dunia pendidikan di Kabupaten Blitar.